Lagian kenapa Iping berhenti mendadak? Mau. Aduh, kalau udah lapar susah dan ya udah dikit aja.
Buru makannya. Hah? Kok aneh? Tadi perasaan ada. Sekarang kok habis?
Ayah, ibu, ke mana aja sih?
Hah? Kok nggak lihat? Oh iya, aku kan kecil.
Wah, kacau. Waduh, bentar lagi bosnya mau diinjek ini.
Wah, bosnya mesti digedein lagi nih.
Jopra Japro. Kabum!
Tadi sorry nih, Bos Jun. Om Jin gak nyangka. Tadi Bos Jun hampir keinjek sama orang-orang.
Ya udah Om Jin gak apa-apa.
Om Jin kan niatnya baik mau nolongin aku. Mendingan sekarang kita pulang yuk. Soalnya.
Jin jahil sama dua tuyul itu bisa bikin bahaya. Iya bener. Baik, Bos Jun. Biar cepet nyari ayah sama.
Ibunya, mendingan kita mencar. Oh. Om Jin ke sana, aku ke sana. Kok bisa kita? Oh yaudah, nanti ketemu.
Ya. Om Jin, itu jalanin dulu orangnya. Oh iya, lupa.
Kali ini pasti berhasil.
Kalau ayah gajian mau beliin tas buat si Jun, Bu.
Eh, si Jun mana ya?
Paling ke tempat mainan ya.
Dasar Jun, Jun.
Aduh, sakit perut ini pasti gara-gara
Toilet.
gak inget mana toh
Ya bagus lah ya. Emang.
Itu kan Junaidi sama Elis.
Nanti kalau ada rezekinya.
Oh, dia mau beli motor baru.
Tapi uang dari mana yo?
Kan ini tanggung bulan.
Kirain mau beli sekarang.
Doain aja, Bu.
Pasti gue doain ya.
Lihat aja.
Kalau sampai ketahuan korupsi.
Halo, selamat siang.
Rati, coba sekarang kamu cek and recheck pengeluaran bulan ini.
Ya, katanya buat ibu motornya.
Iya, keenakan ayah.
Memang saya lihat hari ini ada pengeluaran uang yang cukup besar.
Dia itu korupsi.
Hebat bener ya kamu, Junaidi ya.
Saya nggak korupsi, Bu.
Saya ke mall ini cuma lihat-lihat aja.
Nyenengin anak istri.
Kamu itu gak usah pakai alasan.
Saya nggak korupsi.
Apa yang harus saya kembalikan, Bu?
Jadi kamu itu gak mengaku?
Sekarang juga kamu saya pecat, cat, cat, cat.
Ya, kenapa jadi kayak gini?
Jangan mangkoknya juga yang dimakan.
Kalau mau nambah lagi ya nambah aja.
Mau dua mangkok kek.
Nanti kan juga Momi Bogeng bayar.
Bukannya lo sama Arjuna.
Pastilah mau makan bakso juga kan?
Salah lo sendiri.
Ngapain sih CS-an sama Arjuna?
Lagian kenapa Iping berhenti mendadak?
Kalau udah lapar susah dan.
Tadi perasaan ada.
Sekarang kok habis?
Lo kan kalau makan buru-buru.
Itu.
Mau bakso juga?
Ternyata yang namanya Junaidi korupsi.
Junaidi korupsi ya ndak mungkin.
Karyawan jujur seperti Junaidi korupsi kok aneh.
Momi lihat dengan mata kepala Momi sendiri.
Dia itu masuk ke dalam mall sama istrinya.
Kan tidak mungkin.
Kan itu karyawan.
Itu kan pasti korupsi.
Yang Momi lebih yakin.
Telepon sama bagian apa?
Mommy telepon ternyata bener.
Hari ini ada pengeluaran yang sangat-sangat besar.
Kalau bukan Junaidi.
gak jelas salah dong
Karena pengeluaran yang sangat-sangat besar itu.
Yang diambil dari uang kantor.
Bukan Junaidi yang ngambil.
Jangan-jangan samakan Popi dengan pria yang lain.
Karena uang sebanyak itu.
Popi pergunakan untuk membeli sesuatu buatmu.
kenapa dia tidak beli
mungkin dia punya keajaiban

mungkin dia punya penggunaan

Ini.
Hmm.
Surprise.

Makan banyak sekarang kamu nggak mau bayar.
Enak aja kalian.
Pulsa aja dong.
Jangankan baksonya.
Kiosnya juga.

Pak, sabar aja.
Apa itu?
Mau telepon Momi Bogi, Pak.
Kalian emang dasar anak nakal.
Mau bikin rugi saya.
Sekarang kalian cuci mangkok-mangkok ini semua.
Kalau enggak, kalian nggak boleh pergi dari sini. Ngerti?
ngerti mas ngerti mas